Atraksi ketangkasan prajurit ini meramaikan upacara peringatan ulang tahun Korps Marinir ke.
Selain bela diri, para prajurit juga mendemokan kemampuan halang rintang tank,
Memanah, dan lainnya.
Tidak ketinggalan, atraksi terjun payung yang dilakukan oleh 14 penerjun payung Korps Marinir.
Sebagai penutup, defile pasukan dan alutsista digelar.
Aksi demonstrasi ini tentu saja menarik minat warga sipil baik tua maupun muda.
Mereka bahkan diperbolehkan menaiki kendaraan lapis baja milik Korps Marinir.
Keren, terus gagah, banyak Pak, bagus, keren.
Pengen jadi marinir nggak?
Kamu orang tua kamu marinir?
Bukan. Tapi kamu mau nggak jadi marinir?
Keren bisa ngebantuin orang kalau ada penjajah.
Di usianya yang ke-77, Korps Marinir TNI AL akan terus dikembangkan.
Tank BMP-3 milik Marinir rencananya akan dimodernisasi dengan alat bidik terbaru.
Selain itu, pemerintah juga berencana menambah sejumlah alutsista.
Di antaranya 12 buah meriam anti serangan udara,
Kendaraan pendarat amfibi, drone, dan persenjataan lainnya.
Marinir rencananya akan dipimpin oleh Jenderal Bintang 3.
Sudah pantas kiranya Marinir itu sudah punya 3 Pasmar.
Dipimpin oleh seorang komandan pasukan komandan.
Dan Kormar yang bintang 3.
Namun saya cek tadi malam masih dalam proses.
Srenum Senakasal sudah.
Dirapatkan di Kementerian Pertahanan.
Ya, mudah-mudahan kita tunggu bersama untuk segera direalisasikan.
Untuk meningkatkan profesionalisme.
Selain menambah sejumlah alutsista,
Anggaran latihan pun akan ditingkatkan.
Untuk tahun depan.
Anggaran latihan Korps Marinir akan bertambah sebanyak 3 kali lipat.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.